Sebanyak 29 warga negara Filipina dideportasi dari Manado, Sulawesi Utara karena tidak memiliki paspor dan dokumen izin tinggal di Indonesia.
Rumah Detensi Imigrasi Rudenim Manado Sabtu pagi mendeportasi 29 warga negara asing asal Filipina yang tidak memiliki dokumen kewarganegaraan.
Dari 29 WNA yang dipulangkan tersebut, dua di antaranya wanita.
Kepala Seksi Registrasi dan Pelaporan Rudani Manado mengatakan mayoritas WNI yang dipulangkan ini bekerja sebagai nelayan.
Sebelum dipulangkan ke Filipina melalui Tahuna, seluruh WNA ini akan menjalani swab test. Kasus mereka ini rata-rata pencurian ikan. Rata-rata mereka pencurian ikan. Kalau yang perempuan dua? Kalau perempuan itu dia ada suaminya di Gorontalo, kebetulan sudah berkeluarga di
Jadi masuk ke Indonesia tanpa dokumen.
Cuma satu perempuan.